Nah, pemirsa, salah satu cara juga untuk sehat adalah berolahraga.
Tapi kalau misalnya Anda tidak sempat berolahraga karena sibuk, sebenarnya Anda bisa memanfaatkan tempat umum untuk membuat tubuh bugar.
Iya bisa, apa pun ya.
Apalagi nih di Jakarta ada halte tertinggi atau jembatan penyeberangan terpanjang.
Mungkin Anda bisa jalan-jalan kaki di sana.
Jadi itu ya apa namanya, sambil menyelam minum air gitu ya.
Sambil pindah mau transit pergi ke mana sambil jalan kaki itu menguras kalori juga.
Bisa jadi, bisa jadi pemirsa.
Nah, koresponden kami Rian Hasri akan mengajak Anda untuk berjalan-jalan di halte-halte ini.
Bisa buat kurus enggak?
Coba nanti kita lihat apakah Rian kurus atau tidak.
Ah, Dek, jalan yuk.
Ke salah satu tempat tertinggi yang ada di Jakarta.
Ah, rasanya menjalani masa depan bersama kamu.
Ayo lagi.
Bang, mau ke mana nih, Bang?
Berat nih Bang ya.
Aduh, luar biasa.
Hampir 300 langkah.
Repot, tapi aman.
Sudah menurut Ibu udah aman ya fasilitas yang ada di sini ya?
Untung ya ada eskalatornya.
Jadi kelelahan menaiki 89 anak tangga agak sedikit terbantu begitu.
Jadi untuk manula, anak kecil, juga mungkin anak muda yang malas jalan.
Bisa menggunakan eskalator ini.
Tetapi ini bukan yang tertinggi.
Masih ada yang jauh lebih tinggi.
Dan seperti apa fasilitasnya, kita akan lihat bersama.
Ini adanya di halte CSW.
Jadi katanya dulu.
Halte CSW ini akan dilengkapi.
Oleh lift dan juga eskalator.
Tapi kalau diperlihatkan semenjak pembangunan 3 tahun
Eskalator. Yang ada masihlah.
Dan kalau Anda perhatikan tuh di sana tuh, bisa ngeliat nggak kemiringan tangga kurang lebih 45 derajat. 48, 9, 50, 41.
Baru kurang lebih 79 atau 80 anak tangga yang dinaikin.
Tapi ya, pertanyaannya ialah, mau tahu pertanyaannya apa?
Ya, beneran lo dikunci lo.
Ah, Dek, abang menyesal.
Abang nyesal ngajak adek ke sini.
Aku Dilan, dilanda masalah.
Dan sekarang kita ada di jembatan.
Penyeberangan orang terpanjang yang ada di Jakarta.
Sepanjang jalan kenangan kita bergandeng tangan.
Ada yang lari nih di jembatan penyeberangan orang. Kenapa nih, Mas?
ya karena ada satu perempuan yang mendadak ini
oh lari lari juga gini

iya karena ada satu perempuan yang mendadak ini

Anda yang suka berjalan kaki ataupun ingin hidup lebih sehat.
Karena tahu ya dari statistiknya bahwa masyarakat Indonesia itu paling males jalan kaki.
Jadi bisa dipraktekkan mulai dari sekarang.
Tetap harus selalu sediakan air putih.
Karena kita berjalan kaki bergerak itu membutuhkan hidrasi atau mengganti cairan tubuh.
Jadi harus pastikan ada air minumnya.
Dan bagi Anda orang tua yang membawa anak di bawah 7 tahun,
Harus selalu dalam pengawasan Anda.
Selanjutnya ialah jaga fasilitas yang sudah dibangun dengan baik.
Karena itu kan dari uang pajak kita juga.
Jadi lebih baik kita jaga bersama supaya bisa digunakan lebih panjang bagi anak cucu.
Seperti itu, Dek.
Ayolah kita jalan lagi ya.
Kita mampir ke mall dulu dah.